Seorang penjambret tertangkap warga Dusun Temulawak, Desa Kebon Temu, Kecamatan
Peterongan, Kabupaten Jombang, Jawa Timur pada Minggu 18 September. Selain mengeroyoknya, warga
Juga merusak sepeda motor tersangka. Tersangka diselamatkan dan dibawa polisi ke Polsek.
Peterongan. Saat dikonfirmasi pada Senin pagi, Kapolsek Peterongan mengatakan sebelum ditangkap
Warga, tersangka sempat merampas kalung emas milik Kasiam, penjual jajanan cenil. Tersangka
Merupakan residivis kasus pencurian dan baru bebas dari penjara Februari lalu. Dari tangan
Tersangka, polisi menyita sebuah kalung emas seberat 12 gram dan sepeda motor. Berpura-pura.
Untuk membeli cenil itu, yang kemudian si korban ini, mbah-mbah ini teriak-teriak, kemudian sempat.
Menghalang atau menghadang si pelaku ini dengan sepeda motornya ini.
Yang kemudian mbah-mbah itu sempat juga ditendang dan sebagainya untuk berupaya melarikan diri.
Di lokasi terpisah, kamera pengawas merekam perampokan yang dilakukan oleh 5 orang.
Di sebuah warung nasi di Kecamatan Biringkanaya, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Kamis 5
September. Untuk menakuti korban, para tersangka menggunakan ketapel dan anak panah. Berbekal
Rekaman kamera pengawas yang beredar luas di media sosial, polisi menangkap
Orang tersangka di lokasi persembunyiannya pada Minggu dini hari. Polisi juga menyita ketapel dan
Anak panah yang digunakan para tersangka untuk mengancam korbannya. Kelima tersangka dan barang
Bukti lantas diserahkan ke Polsek Biringkanaya. Mereka akan dikenakan pasal 365 KUHP tentang
Pencurian disertai kekerasan dengan ancaman penjara maksimal 9 tahun. Tim Liputan CNN Indonesia.